Kan udah, Be.
Kau kan tahu.
Pacar Siregar dari Batang Toru.
Tak pernah ingkar janji.
Bang Patar, sebentar dulu.
Ada urusan dulu.
Ada apa lagi, Jak?
Siang-siang kau sudah lantang teriak.
Macam orang Batak aja kau.
Kemarin itu kau sudah kubantu.
Ini surat waktu kita zaman pacaran.
Minum dulu kopinya, Be.
Masih sakit badannya, Be?
Ya, baru jatuh segitu mah.
Kagak ada pengaruhnya buat gua.
Tadinya kalau masih sakit mau diurut.
aduh deh yaa
Duduk, duduk, duduk.
Lu sih ngungkit lagi, jadi berasa lagi dah tuh.
Saya panggilin si Midun ya, biar Babe diurut.
Hah? Si Midun?
Ogah. Kemarin gua ngurut sama dia.
Sampai di jengkingan nahan sakit.
Untung aja gue masih bisa nahan.
Kalau kagak, udah ganti celana gua.
Kalau lihat lo mesem.
Hati gue jadi adem.
Segala sakit di badan gua.
Tapi kalau lihat lo mesem sama si Mustafa.
Kalau Babe masih mau ngomongin dia.
Saya masuk deh.
Gua kagak sengaja ngebahas masalah si Mus.
Maksud saya, surat-surat buat ngajuin KPR ke bank kayak KTP.
Kakak, slip gaji atau surat keterangan gaji, Bang?
Kalau KTP sama kakak saya punya.
Tapi kalau keterangan gaji atau slip gaji.
Si mah kagak punya kan si tukang ojek.
Waduh, gimana ya, Bang?
Jadi saya nggak bisa nih, Bang, beli rumah.

Gini aja, Bang Ojak cari aja saudara atau teman yang bisa.

Buat ngajuin kredit ke bank.
Bisa. Bang Ojak tinggal bayar uang aja ke orang itu.
Nah, nanti orang itu yang bayar ke bank.
Jadi ntar duitnya saya kasih ke dia.
Gak perlu, Bang.
Kan abang udah bayar ke saya.
Nanti semuanya saya ngurus.
Ya udah deh bang, saya cari dulu orangnya.
Besok surat-suratnya udah lengkap ya.
Biar Senin bisa saya urus.
Ya udah, kalau gitu saya pamit dulu, Bang Ojak.
Kalau ada apa-apa, telepon saya aja.
Mari, Bang Ojak.
Lantai rumah.
Mai. Iya.
Lagi berduaan, lagi ngomongin apaan ya?
Gak tau be.
Lantai rumah lu bersih amat ya, Mai?
Tadi kan udah, Be.
Kau kan tahu.
Pacar Siregar dari Batang Toru.
Tak pernah ingkar janji.
Nanti ku hubungi kau lagi ya.
Ada urusan dulu.
Ada apa lagi, Jak?
Siang-siang kau sudah lantang teriak.
Macam orang Batak aja kau.
Lagi, Ja.
Kemarin itu kau sudah kubantu 1 juta.
Apa itu kurang?
Bukan urusan duit.
Pengajuan kredit saya surat suratnya nggak lengkap.
Ngajuin kreditnya atas nama Bang Patar.
Mak, surat-surat macam apa saja, Jak?
Nah, ini yang penting.
Alah, Mak, Ja, Ja.
Kau ini macam tak tahu aku saja.
Tiap bulan itu tak tetap ja.
Kadang-kadang aku dapat banyak.
Kadang pula aku dapat lebih banyak lagi.
Begini saja, Jak.
Pigi ke rumah Pak Sopyan.
Dia kan dosen.
Oh iya, bener juga.
Ada yang lupa kau.
Kau lupa terima kasih padaku.
Makasih, Bang Patar.
Gue baru ingat si Marjuki.
Itu yang rumahnya di Blengkokan.
Yang ada pohon jambunya.
Oh, yang pohon jambunya udah gonjet.
Gaya bener dia.
Pakai diulang tahunin segala.
Ulang tahun sendiri.
Kagak sama anak cucunya.
Katanya sih di ulang tahuninnya.
Di Ancol. Babe.
Kesel kenapa, Be?
Saya juga gak diundang, Be.
Berarti kita sama ya.
Potati, tadi siang itu emak mampir ke rumah saya.
Kayaknya ada yang aneh deh sama emak.
Aneh kenapa, Bu?
Katanya saya itu jangan seperti Bu Mira yang suka ngomongin orang.
Saya juga sebenarnya nggak suka sama Bu Mira.
Bu Mira itu suka ngomongin orang, tapi indah ada yang benar.
Jadi emak anehnya kenapa?
Tadi emak itu tanya tanya soal ulang tahun sama saya.
Saya tanya, emangnya emak ulang tahun?
Emak jawabnya indah.
Terus saya jadi curiga.
Jangan-jangan yang ulang tahun itu laki-laki yang dari Arab itu.
Terus si emak kangen deh.
Emangnya Pak Mustafa ulang tahun?
Saya nggak tahu. Coba aja tanya sama emak.
Mak, emang Pak Mustafa ulang tahun?
Eh, ada emak.
Permisi, mari Potati.
Sama saya aja, Pak.
Saya aja, Pak.
Saya dulu, Pur.
Saya belum selesai ngomong.
Ya udah selesaiin.
Yaudah, sweet aja.
Gue yang menang.
Sekarang Kang Tisna aja yang nganter ya.
Eh, tapi Tis.
Anterin emak ke Tanah Abang.
Biasanya kalau ke Tanah Abang bengong, Mak.
Ntar emak yang beliin.
Tati belum nitipin kunci rumah.
Nanti kalau Bang Ojak pulang gimana?
Pak Sofian biar gue yang bawa.
Saya mau dijelasin soal KPR.
Oh, kalau soal KPR.
Itu kredit perumahan rakyat.
Cara kita kalau mau.
Kan dia gue yang nganter.
Tapi kan saya yang nganter dari depan.
Bagi dua aja.
Saya mau ke situ.
Ntar gua dulu.
Ini orang tua dimainin ya?
Enggak, kita mau muter balik.